Banyak musisi tergerak menyuarakan semangat untuk sesama dalam situasi pandemi corona di Indonesia.
Salah satunya musisi dan komposer senior Yovie Widianto.
Kita langsung saja bergabung bersama dengan Yofi lewat sambungan Skype malam ini di CNN Indonesia Prime News.
Selamat malam, Mas Yofi.
Mas Yofi, teguhkan hati Indonesia ini kalau misalnya menurut saya sendiri sangat menggugah ya.
Ini gimana sih awalnya sampai kepikiran untuk bikin lagu ini?
Jadi memang kita lihat bagaimana perjuangan orang yang ada di depan, di garda depan melawan COVID-19 ini.
Lalu bagaimana kita mendengar juga ada dokter-dokter yang wafat.
Lalu juga kita kehilangan banyak yang juga yang terjangkit ini juga meninggal.
Lalu juga kita lihat bagaimana tenaga-tenaga medis berjuang dengan luar biasa.
Dan itu menimbulkan apa ya, keharuan, juga simpati.
Dan banyak hal yang kita lihat bahwa wah, kita ini sebagai rakyat biasa seharusnya juga membantu mereka agar bisa mengurangi beban mereka.
Dengan apa sih misalnya?
Ya tadi itu, moga-moga dengan kita bisa menjaga diri di rumah.
Terus juga kita mencuci tangan yang 40 detik itu.
Lalu juga kita menjaga kesehatan.
Paling enggak kita membantu mereka untuk bisa
Mengatasi wabah ini dengan lebih efisien dan juga bisa lebih apa ya.
Ya istilahnya teman-teman bilang jangan sampai memberatkan mereka.
Karena kita lihat perjuangannya begitu besar dan mereka sendiri malah punya resiko yang besar untuk terjangkit COVID-19 itu.
Jadi itulah yang membuat kita tergerak untuk membuat lagu ini.
Paling nggak ini bisa menjadi campaign yang sederhana tapi bisa diterima oleh seluruh kalangan masyarakat.
Mas Yovie bikin lagunya juga ngajak teman-teman sesama musisi ya, collab bareng gitu.
Betul, dan memang kita mengerjakannya dari rumah ke rumah.
Kebetulan lagu ini sebenarnya saya sebagai produsernya, tapi komposisinya dibuat oleh Haris Pranowo, seorang pianis.
Lalu juga pembuat liriknya Febrian Nindyo dari Hi-Fi.
Dan teman-teman penyanyi itu ada Dodi Isdari Kahitna di Bandung, di Jakarta.
Lalu juga ada Meita di Bandung dan ada juga Revo Marty di New York.
Dan ada juga sound engineer dari Kahitna.
Pada hari itu langsung membuat.
Dan besoknya selesai langsung kita jadikan sebuah lagu yang bisa dikampanyekan ke media sosial dan seluruh stasiun TV.
Jadi self distancing bukan sebagai hambatan ya untuk berkarya menghasilkan karya musik yang baru ya, Mas Yovie ya.
Mas Yovie, tapi kita juga penasaran nih sebagai musisi dengan kondisi yang tidak biasa seperti saat ini, tantangannya apa aja sih, Mas?
Tantangannya yang pasti memang.
Kalau soal jadwal manggung kita pastilah.
Ya misalnya bulan April harusnya 22 kali kita jalan keluar kota, sebenarnya tidak, kita tidak bisa manggung ke datang ke kota-kota tersebut kalau gitu.
Lalu juga pembuatan musik yang harus langsung di studio bertemu dengan para seniman lainnya tidak bisa kita lakukan.
Ya, tantangannya adalah kreativitas lain yang menggunakan teknologi seoptimal mungkin.
Dan kita seperti menghadapi sebuah revolusi bagaimana kita bisa menghasilkan produk.
Dan karya seni, tapi bisa langsung didengarkan ke masyarakat dan disampaikan ke masyarakat.
Nah, tentu ini kita harus jadi ini juga ya, artinya bahwa kita harus melawan COVID ini dengan berbagai cara.
Dan jangan sampai juga apa yang kita, kreativitas yang kita bisa lakukan, kita sumbangkan pada negeri ini, jangan sampai juga hilang.
Karena ini semua. Jadi kita jangan sampai kalah di semua lini. Kita harus tetap berjuang di kesehatannya, di karyanya.
Di apa namanya, kerja kerja yang lain yang memang mungkin dilakukan dari rumah.
Setuju Mas Yofi, jadi sama-sama yang membantu semuanya.
Terima kasih Mas Yofi atas informasinya, lagunya menggugah, semoga menjadi inspirasi dan juga semangat bagi kita semuanya.
Sesama dalam menghadapi pandemi COVID-19 di Indonesia ini.
Terima kasih, Mas Yofi.